Dan mama harus janji dan ditepatin.
Iya, Mama kan gak pernah bohong.
Iya, tapi jangan lama-lama, Ma.
Iya, tenang aja.
Ibu gak pernah sayang sama Dinda.
Capek.

Lebih baik Dinda pergi aja dari rumah.
Kalau kamu pergi dari rumah.
Semua orang sedih loh.
Surga itu ada di telapak kaki ibu.
Mungkin ibunya begitu.
Supaya kamu menjadi anak yang baik.
Yang mandiri, ya kan?
Kan?
yang mandiri iya kan
lagi pada belajar ya
Iya, Bu.
Bikinin ibu teh anget ya.
Gue capek.
Iya. Eh, gimana tadi di kampus?
Kamu belajar apa, sayang?
Kan aku UAS, Bu.
Makanya tadi pulangnya telat.
Tapi gitu deh.
Bisa dong, kan aku udah belajar sama

Pinter deh anak ibu.
Ceria kamu gimana di sekolah? Hmm? Bikin apa tadi?
Aku tadi dapat tugas kalkulus kan.
Makanya ini aku lagi ngerjain, susah.
Tapi tadi siang kan ada praktikum gitu kan.
Bikin kayak.
Hiasan kelas gitu.
Dari sampah didaur ulang.
Punya trio bagus dong, Bu.
Anak ibu nih ya.
Harus rajin belajar ya.
Biar kamu cepat juga lulus.
Kamu tuh ya.
Ibu bilang tadi apa?
Kamu sengaja sama ibu, ya kan?
Sengaja kamu sama ibu.
Kamu tahu nggak?
Ibu capek pulang kerja cari uang tuh buat siapa?
Itu buat biaya sekolah kalian.
Kamu pikir buat siapa?
Sama sekali gak pernah bikin senang hati ibu.
Gak pernah. Ngeselin selalu.
Apa pun gak pernah becus.
Ibu gak akan segan-segan untuk menghukum kamu.
Kalau perlu ibu kurung kamu.
Nggak usah sekolah lagi.
Dan kalian semua denger ya.
Sampai kalian berdua bantu adik kamu.
Ibu juga akan hukum kalian berdua.
Sekarang masuk kamar.
Kasian ya Dinda.
Sebenarnya tuh Ceria mau bantuin Dinda.
Tapi takut sama ibu.
Kakak juga mau bantuin Dinda.
Nanti ibu makin marah.
Nanti Dinda bisa dihukum lebih parah.
Sayang sama Dinda.
tapi aku juga gak ngerti
Tapi kakak juga gak ngerti.
Kenapa ibu tuh bisa segitunya sama Dinda?
Makasih ya udah dengerin cerita Dinda.
Abis telepon siapa kamu?
Jadi kayak gini kelakuan kamu kalau ibu tinggal pergi.
tunggu aku bu
Ibu, Bu, ampun, Bu. Sini. Bagus kamu ya. Hah? Bagus jadi kerjaan kamu.
Nggak ada ibu mainin handphone terus.
Dasar anak malas kamu.
Siapa suruh mainin handphone?
Nilai kamu gak pernah bagus, gak pernah dapat ranking.
Kerjanya jadi selama ini kamu main handphone?
Bu, Dinda gak mainin handphone.
Gak usah bohongin ibu.
Sekali lagi ibu lihat kamu mainin handphone.
Ibu gak akan segan-segan untuk hukum kamu.
Sekarang kamu.
Diam kamu situ.
Kalian berdua, ibu peringatin ya.
Kalau sampai kalian berdua bantu adik kamu.
Untuk kasih makan atau kasih minum sedikit pun.
kamu akan jadi paham
kalau kamu berdua
ibu akan jadi paham
minum sedikit pun
Dan kamu ceria.
Ibu menyesal sekali.
Kenapa kamu kasih pinjam handphone ke adik kamu?
Ibu gak akan pernah beli handphone kamu lagi.
Gak akan pernah.
Keluar.
Kuatkanlah hamba ya Allah. Kuatkanlah hamba menjalani cobaan.
Keterlaluan ini anak.
Ini pasti gara-gara dia main handphone terus kerjaannya.
Bikinin ibu telur, ibu lapar.
Ibu lapar nih.
Dinda, Dinda bangun.
Dinda.
Cepetan dong, yuk.
Ah, Bu, hari ini aku ke sekolahnya berangkat bareng kita aja ya.
Kalau gitu ibu sama aku aja.
Hari ini kamu berangkatnya bareng Kak Ceria ya.
Sama Kak Tita juga ya.
Ya udah aku sama Kak Ceria aja.
Ya, duluan ya.
Beneran ya tapi.
Iya, Mama kan gak pernah bohong.
Lama-lama, Ma.
Ya, tenang aja.
Bu, saya nggak sengaja.
Dinda bangun, Nak.
Ayo kita bawa ke rumah sakit.
Ibu, ibu sebelah sini aja, Bu.
Ayo cepat kita bawa dia ke rumah sakit.
Ada apa, Bu?
Udah kamu jangan.
aku tanya kamu duduk di depan aku